Dengan rasa yang tidak terlalu manis.
Karena itu, Musimin akan selalu mengembalikan anggrek tersebut ke habitatnya.
Kalau zaman dulu kan memang dari kotoran hewan, dari macam-macam lah.
Batuk, pilek, flu, sebaiknya pakai masker.
Bagaimana kemudian urgensi untuk meletakkan nama nama dari masing masing partai dengan pos pos kementerian yang ada.
Saya melihatnya mungkin kalau kita lihat dari perspektif ilmiah.
Kita akan cenderung melihat ke kanan dulu karena kita.
Kalau misalnya ini ada bekas kopi di bagian sini.
Menurut saya juga komentator kayak game sekelas IBL itu harus dua, nggak bisa satu.
Dan menjadi penopang kehidupan warganya.
Saya sendiri lebih hitungnya ke astrologi.
Tapi mungkin juga untuk bergabung dengan kelompok paduan suara lokal begitu.
Waktu awal-awal saya menjadi komentator IBL.
Melihat mana yang lebih prioritas misalkan, Mas Ubed?
Karena kalau kita bicara mengatakan uang konvensional.
Maka tetap harus menggunakan masker ketika melakukan aktivitas.
Kemudian juga menerima.
Raffis Nugraha, Adi Cita Kesuma, Jakarta.
Tahu juga ini kan Kalendi juga di Trans TV kan?
Ketika teman-temannya menjauh gitu ya.
Maksudnya nabrak nabraknya serius banget.
Soalnya gue denger-denger dari saudara lu si Tasya sama si Mai, katanya lu dari kecil, dari SMA udah gak dibayarin. Sekolah segala udah gratis sih katanya ya.
Kalau Mas Anas, Mas. Kalau saya melihat sih.
Kedai ini buka dari pukul 6.30 malam hingga 12.30 dini hari.
Seperti Mbak Megi sebutkan, gangguan listrik mati, pintu tiba-tiba terbuka.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Ya, mengandung lactobacillus maupun bifidobacterium.